Ajak teman, dapat lagi 50 ribu.
Neon seperti ini. Saya kan nggak mengharapkan bayi itu lahir.
Selamat. Tapi maaf. Kenapa, Dok? Saya sudah berusaha maksimal, tapi saya
Tidak bisa menyelamatkan ibu.
Pernah ketemu ibu saya? Enggak, Mas. Selama ini nggak pernah ketemu ibu Mas Randy. Ya udah, makasih, Bu. Iya.
Saya sedang mencari ibu saya.
Ibu pernah ketemu nggak selama ini?
Ibu nggak tahu, Nak Randy.
Yaudah, makasih, Bu.
Mau apa kamu ke sini?
Ibu di mana, Nin?
Pergi deh kamu dari sini.
Jangan nambah penderitaan ibu.
Udah pergi, pergi. Ren.
Ibu jangan mau maafin dia.
Emangnya kamu belum puas ngeliat aku sama ibu menderita?
ke istri kamu yang kaya sendiri
Raya itu.
Jangan begitu sama kakakmu.
Dia adalah kakakmu, Lin.
Randy memang salah.
Sama ibu dan Nina.
Randy berdosa, Bu.
Jaga diri kamu baik.
Ibu titip adikmu.
Kamu tinggalkan sholat.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.